Kita ke informasi lain, Saudara, menanggapi tidak diundangnya Presiden Joko Widodo di Rakernas PDIP mendatang.
Tim pemenangan Prabowo Gibran angkat bicara.
Menurut TPN, Presiden Joko Widodo memang sedang sibuk mengurus rakyat dan pemerintahan.
Sehingga tidak memiliki waktu untuk hadir dalam Rakernas kelima PDI Perjuangan.
Tanggapan ini menurut Sylvester Matutina, Wakil Ketua TKN,
Untuk membalas pernyataan Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat.
Yang mengatakan tidak mengundang Presiden Jokowi dalam Rakernas kelima PDI Perjuangan.
Karena Presiden Jokowi kini tengah sibuk.
Silfester meyakini pernyataan Djarot ini adalah bentuk sakit hati dan susah move on.
Yang masih dirasakan PDI Perjuangan karena kalah dalam Pilpres 2024.
Dan saya pikir akan lama ini, dan mungkin juga nggak bisa sembuh.
Jadi ya kita biarkan saja lah.
Memang Pak Jokowi lebih baik mengurus rakyat dan bangsa ini.
Itu yang hal-hal yang lebih penting daripada sekedar melihat nanti Pak Jokowi juga.
Melihat kesedihan orang itu apa yang mau bisa dihibur gitu.
Sebelumnya PDIP mengungkap alasan tidak mengundang Presiden Jokowi di Rakernas PDIP.
Dalam Rakernas, PDIP akan menyampaikan.
Sikap politik pasca pemilu 2024.
Menurut Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat,
Alasan tidak mengundang Jokowi karena Presiden saat ini sibuk dan menyibukkan diri.
Selain tidak mengundang Presiden, Rakernas juga tidak mengundang Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
PDIP akan membahas sejumlah hal strategis, sikap politik pasca Pilpres.
Termasuk persiapan pilkada di Rakernas kelima 24 hingga 26 Mei mendatang.
Termasuk di antaranya sikap politik PDIP pada pemerintahan mendatang dan strategi pemenangan Pilkada 2024.
Tapi yang jelas, presiden dan wakil presiden tidak diundang.
Kenapa? Karena beliau sudah sangat sibuk.
Jadi ini hanya untuk internal PDI Perjuangan.
Pesertanya untuk internal P2.